Gaza porak-poranda usai militer Israel menggempur kota ini dengan serangan udara berskala besar.
Serangan udara ini tercatat menjadi serangan terburuk dalam kurun waktu 75 tahun terakhir.
Rekaman gambar dari drone pada hari Selasa menunjukkan kota Gaza terlihat porak-poranda akibat serangan Israel yang menyasar kota ini.
Pemerintah Israel pada Selasa mengklaim bahwa mereka telah merebut kembali wilayah perbatasan Gaza.
Israel bersumpah melakukan serangan balasan yang kuat.
Usai Hamas melakukan serangan di beberapa kota di Israel.
Israel juga dilaporkan telah mengerahkan ratusan ribu tentara cadangan yang ditempatkan di jalur Gaza.
Hingga saat ini, hampir 700 warga Gaza terbunuh dalam serangan Israel tersebut.